Mengerikan sekali. Bertahun-tahun kamu hidup dengan paku-paku berkarat seperti ini dalam tubuh. Dung, udah nggak apa-apa, biar nanti saya yang beresin. Kamu mau ngomong apa? Tidak, tidak. Dung, tunggu. Iya, Non.
Wajahmu nampak lebih berseri, anakku. Ini semua kan.
Siapa, Bu? Kau tentu tidak tahu siapa mereka, anak.
Sudah larut malam.
Aden harus berusaha melupakan dia.
Dia di sana sendirian.
Bersama orang-orang berperilaku aneh.
Di tengah suasana.
Hal-hal yang berbau magis.
Memang demikianlah gambarannya.
Sama Nyai muda itu, Pak.
Bicara mengenai hal itu.
Pendengarannya Nyai Banjarsari.
Kita bicara di dalam saja.
Istri saya sudah menyiapkan kopi tubruk.
Pasien Nyai kebanyakan gadis-gadis.
Nyai Banjarsari itu.
Mau cari mampus ya?
Memang saya sengaja.
Aku seorang polisi.
Terus bersikap marah.
Ayo, cepat bersikap marah.
Ini kalau misalkan ketabrak tadi gimana, Pak?
Siapa yang mau tanggung jawab?
Aku petugas yang menangani perkara mencurigakan di rumah Nyai.
Aku harap kau dan Astuti segera tinggalkan tempat ini.
Saya tidak mengerti.
Apa yang kau kehendaki, Pak Komar?
Membantu Astuti melarikan diri nanti malam.
Jam 1 dini hari.
dia cepat keluar dari trip felga dan lebih
nanti aku akan menang

aku akan mendamatkanku
laut sebenarnya amat hadir